Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Sports. Komisaris Jenderal Polisi Muhammad Iriawan terpilih menjadi Ketua Umum PSSI dalam Kongres Luar Biasa 2 November 2019.
Iriawan yang sering disapa Iwan Bule ini menang mutlak dengan memperoleh 82 suara dari total 80 voters yang mengikuti kongres.
Muhammad Iriawan terpilih menjadi Ketua Umum PSSI dalam Kongres Luar Biasa Sabtu siang.
Sekretaris Lemhanas ini menang mutlak dengan meraih 82 dari 85 suara.
Tiga suara yang tak memilih Iwan tercatat tidak sah.
Sejatinya ia bersaing dengan 9 kandidat lain, namun saat kongres berlangsung hanya tersisa Arif Putra Wicaksono dan Rahim Soekasah.
Lantaran calon lain mengundurkan diri.
Iwan Bule yang turut diantar ibundanya mengaku bersyukur dengan kemenangannya.
Ini bukan kemenangan saya, tapi kemenangan insan sepak bola Indonesia.
Tentunya semua bertekad untuk memajukan sepak bola yang amat kita cintai ya. Karena Sambil jalan, sambil jalan.
Beliau kemarin ketemu dengan Presiden FIFA di Bangkok secara khusus bicara masalah U20.
Jadi ini pekerjaan besar bagi kita semuanya.
Nah, itu aja. Ya. Prosesnya seperti apa, Pak, tadi, Pak? Ya.
Kepercayaan dari teman-teman dari Puter dan tentunya insan sepak bola semuanya.
Ini yang menjadikan kami harus betul bekerja maksimal untuk kepercayaan.
Sementara itu Arif dan Rahim Soekasah menyatakan legowo dengan kemenangan lawannya.
Ya, saya menikmati proses kekalahan saya.
Pasti namanya kalah, nggak enak rasanya.
Cuman alhamdulillah saya senang sih bisa stay sampai detik terakhir.
Mudah-mudahan minimal walaupun saya nggak berhasil apa pun.
Saya bisa menularkan perasaan ini atau kejadian ini ke para supporter.
Kalau kekalahan itu bagian dari permainan.
Kan ini pemilihan ketua umum PSSI, siapa pun yang jadi kita harus hormati.
Jangan menuduh ini, menuduh itu. Saya.
Kalau nggak ada bukti jangan ngomong lah. Gitu.
Kita fair lah, kita orang olahraga kan.
Harus jujur, harus sportif, harus respect, punya integritas dan lain-lain gitu.
Kalau di kita aja kita udah ribut, bagaimana di tempat lain?
Ini kan olahraga gitu.
Jadi saya nggak mau keluar, saya terus saja.
Saya nggak mundur, saya maju terus.
Ya kalah, ya kalah.
Namanya kita pertandingan ada kalah ada menang kan.
Nah, olahraga itu biasa.
Dia hanya menyerahkan surat saja.
Kongres luar biasa ini diwarnai dengan sedikit kericuhan.
Saat sejumlah kandidat merasa tidak puas dengan proses dan pelaksanaan kongres.
Tercatat 8 kandidat ketua umum mundur saat sebelum kongres.
Lanyala tidak hadir karena menyatakan mundur beberapa hari sebelum kongres.
Sementara Bernhard Limbong mundur dengan alasan kesibukan pada Sabtu pagi sebelum kongres dimulai.
Sedangkan enam lainnya walk out dari arena Kongres.
Lantaran kecewa dengan proses dan pelaksanaan.
Kongres luar biasa ini.
Mardika Utama, Andriawan, Jakarta.